Seperti umat Islam lainnya yang tengah bersiap menyambut datangnya bulan suci Ramadan.
Trisia Indriani, seorang warga yang menjadi korban kebakaran depo Pertamina di Plumpang, Jakarta Utara pun
Juga menjadikan bulan Ramadan sebagai bulan yang sangat spesial.
Biasanya setiap bulan Ramadan tiba, perempuan yang akrab disapa Rini ini selalu mengisi bulan Ramadan.
Dengan berbagai kegiatan bersama keluarganya.
Jadi kita kalau ini sholat taraweh tuh bareng kan rame-rame, jadi bisa silaturahmi juga ke tetangga semuanya.
Dan kebetulan alhamdulillah kita di sini kompak banget.
Tetangga-tetangga saya itu ibaratnya tetangga tapi berasa saudara banget.
Jadi kadang-kadang kita buka bukber bersama nih di jalan, rame-rame, ayo siapa yang punya apa keluar makan bareng-bareng.
Enak banget sini keluarga sini.
Rini kehilangan putrinya Trisrea Aprilita yang berusia 12 tahun.
Sang ibunda Sumiati, dan Rido Romadona adiknya.
Bagi Rini, Ramadan tahun ini terasa hampa.
Tidak seperti Ramadan tahun-tahun sebelumnya.
Sebaiknya sudah tidak ada.
Jadi kemungkinan ya kita paling seadanya aja.
Nggak seperti tahun-tahun lalu kita punya rencana.
Misalkan ke mana, atau kadang-kadang, ayo kita beli baju bareng-bareng, warnanya sama misalkan.
Gitu ya. Kayaknya untuk tahun ini.
Kita masih menata hati dulu kayaknya.
Duka juga dirasakan Ria Putri Amelia, adik bungsu Rini.
Ria masih belum percaya kehilangan orang-orang yang ia cintai begitu cepat.
Ria kehilangan anaknya yang baru berusia 4 tahun, Rafasya Zayid Atala, dan suaminya Suheri Irawan.
Awalnya kan tadinya dia tanggal 19 kemarin tuh kan pengajiannya mau ada.
dia mau obor tuh kan
Aku sama suamiku udah beli baju putih gitu kan buat dia.
Power obor gitu kan.
Terus juga dia juga bilang.
Uma, Uma, nanti aku mau puasa.
Katanya mau belajar puasa gitu kan.
Mau buka puasa bareng sama Uma sama Abi. Mau.
Mau sahur bareng gitu kan.
Karena kan tahun kemarin dia cuma ngerecokin doang gitu kan.
Karena tahun ini aku mikirnya ya dia kan udah mau 4 tahun nih, pengen diajarin puasa gitu-gitu sih. Apa namanya?
Suasana sendu pun terasa saat pengurus RW 01.
Kelurahan Rawabadak Selatan, Jakarta Utara, menggelar doa bersama menyambut bulan Ramadan pada Senin malam.
Keriangan dan kemeriahan yang biasa mengiringi setiap datangnya bulan suci Ramadan kini berubah menjadi sendu.
Berbeda dengan Ramadan-Ramadan sebelumnya.
Warga Kelurahan Rawabadak Selatan, Jakarta Utara terpaksa harus menyambut bulan suci Ramadan kali ini dalam suasana duka.
Malam ini mereka berkumpul bersatu dalam doa untuk saling menguatkan.
Sekaligus mendoakan mereka yang telah berpulang.
Diego Basro, Andika Suramanto, Jakarta.